Saya akan buka Tech News kali ini dengan kalimat-kalimat motivasi.
Anda mungkin pernah dengar kalimat motivasi yang berbunyi,
Melompatlah lebih tinggi.
Nah, ini ada sebuah perangkat yang dibuat oleh mahasiswa asal Jepang.
Yang bisa membantu manusia untuk melawan gravitasi.
Dan mampu melompat lebih tinggi.
Seperti apa? Kita simak informasinya.
Berjalan dan berlari adalah aktivitas yang dilakukan manusia dengan kedua kaki.
Namun, bagaimana jika melompat dijadikan gerak langkah manusia?
Besutan tim yang terdiri atas beberapa mahasiswa di Universitas Tokyo, Jepang.
Yang akan membantu manusia melompat lebih tinggi pada masa yang akan datang.
Menentang hukum gravitasi.
Lunavity merupakan perangkat tas punggung bertenaga mesin.
Dari baling-baling yang disusun melingkar.
Alat ini cukup memberi dorongan dan mengangkat tubuh manusia dalam jangka waktu singkat.
Singkatnya, proses kerja.
Lunavity akan mereplikasi gravitasi rendah di lingkungan sekitar Anda.
Dikutip dari laman The Verge,
Belum diinformasikan harga purwarupa Luna VT.
Yang dikenalkan dalam acara South by Southwest 2018.
Ataupun detail rilisnya.
Meski bertujuan membantu manusia melompat lebih jauh.
Tetap dibutuhkan kendali dari fungsi utama kaki.